Setelah beredar luas peristiwa bocah 7 tahun yang diikat rantai oleh orang tuanya di desa.
Kalimanah Kulon, Purbalingga, Jawa Tengah menarik simpati banyak pihak. Selasa siang.
Bupati Purbalingga menemui MN yang kini tinggal bersama ibunya di rumah nenek. Dalam pertemuan
Ini nenek MN terus berurai air mata ketika mendengar alasan anaknya merantai kaki sang cucu.
Nantinya MN akan ditemani seorang pendamping untuk memulihkan kondisi psikisnya. Jadi jangan.
Sampai menggunakan kekerasan, apalagi untuk menghukum anak dan lain sebagainya. Karena
Apa pun, kekerasan terhadap anak akan berdampak psikis terhadap anak yang bersangkutan. Sementara
Itu kepolisian berusaha meredam amarah warga yang berusaha mengusir orang tua.
MN dari tempat tinggalnya. Warga merasa malu dengan perilaku AA, ayah MN yang tega menyekap.
Anaknya dengan merantai kakinya di dapur. Tragedi orang tua merantai anaknya ini terbongkar Sabtu.
Lalu. Sebuah video amatir yang beredar di media sosial memperlihatkan seorang anak dengan kaki
Diikat rantai. Saat ditanya, bocah itu mengaku dimarahi dan dirantai oleh orang tuanya sendiri.
Warga yang datang bersama aparat kepolisian kemudian melepaskan sang anak. Orang tua MN yang
Masih dalam pemeriksaan polisi.
Mengaku perbuatannya karena sang anak kerap main di luar rumah hingga malam hari saat ditinggal.
Berjualan. Imam Ambarwoto, Purbalingga, Jawa Tengah.